Komisi Hukum DPR mendorong Kapolri Tito Karnavian membuka hasil investigasi tim gabungan pencari fakta atas kasus Novel Baswedan.
Komisi 3 menilai keputusan politik Kapolri ditunggu untuk berani membuka aktor intelektual penyiraman penyidik KPK Novel Baswedan.
Anggota Komisi 3 DPR RI Nasir Djamil menilai saat ini adalah ujian pertaruhan integritas Kapolri untuk berani mengungkap hasil investigasi kasus Novel.
Pasalnya TGPF Novel sudah dibentuk sejak 6 bulan silam.
Nasir mengisyaratkan Kapolri seharusnya berani membeberkan adanya pemeriksaan di internal kepolisian atas tiga jenderal dalam kasus Novel Baswedan.
Menurut Nasir, Kapolri perlu membeberkan hasil investigasi agar tidak muncul persepsi buruk di publik.
Atas penanganan terhadap kasus Novel. Hari dibentuknya sampai sekarang, ya kan, membuat laporan dan laporan itu sudah diserahkan kepada Kapolri, maka Kapolri diharapkan bisa menjelaskan seterang-terangnya kepada publik, kepada masyarakat apa sesungguhnya yang terjadi. Benarkah misalnya menurut Mas Kiki Herman Sulistyo bahwa ada 3 jenderal.
Aktif yang diperiksa dan kemudian apakah benar ini punya muatan politik dan lain sebagainya.
Jadi memang harus secara clear disampaikan kepada publik.
Tidak boleh ada yang ditutupi.
Karena ini menyangkut kredibilitas institusi kepolisian.
Masa kerja tim gabungan pencari fakta atau TGPF yang menyelidiki kasus penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan dinyatakan berakhir.
Sejak 6 bulan setelah dibentuk, tim ini disebut-sebut gagal mengungkap siapa dalang dibalik teror terhadap Novel Baswedan.
Tim Gabungan Pencari Fakta TGPF bentukan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian yang bertugas menyelidiki kasus penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan dinyatakan selesai masa kerjanya.
Di akhir masa kerjanya, TGPF menyerahkan hasil investigasi selama 6 bulan melakukan penyelidikan.
Tugas sesuai dengan SK Pak Kapolri 6 bulan yang lalu.
Dan laporan sudah disusun.
Laporan kurang lebih 170 halaman.
Dibentuk pada 8 Januari 2019, tim ini beranggotakan 65 orang dari berbagai latar belakang.
Di antaranya praktisi yang menjadi tim pakar, internal KPK, serta didominasi unsur kepolisian.
Hingga 6 bulan bekerja, tim ini belum berhasil mengungkap siapa dalang di balik penyerangan terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Meski demikian, Karopenmas Humas Mabes Polri Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo membantah gagalnya kinerja TGPF.
Nanti dari TGF, tim mencari fakta itu akan menyampaikan hasilnya ke Mabes Polri.
Mabes Polri nanti akan mempelajari.
Dan tentunya tim teknis nanti akan menyampaikan.
Ya akan menindaklanjuti ya.
Jadi nanti Pak Kadif akan menyampaikan apa hasilnya dan kemudian langkah-langkah tim teknis apa yang harus dilakukan.
Rencananya kapan, Pak? Rencananya, Pak?
Hari ini kan belum terima sampai dengan hari ini.
Jadi masih diagendakan dari tim mencari fakta gabungan itu menyerahkan hasilnya ke Mabes Polri.
Pak, sebelumnya tim itu ditargetkan apa sih Pak? Target maksimal dari tim itu dari Polri?
Tim itu kan terdiri dari beberapa.
Elemen dan beberapa pakar yang akan menilai secara komprehensif.
Ya, saya tidak akan mendahului, menunggu hasilnya dulu.
Ya, nanti Pak Kadif akan menyampaikan secara komprehensif hasilnya dan langkah-langkah selanjutnya.
Tentunya keberadaan tim gabungan yang digadang-gadang mampu mengungkap kasus teror air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Menjadi sebuah harapan besar bagi Novel Baswedan dan masyarakat Indonesia.
Pengumuman hasil kerja tim gabungan seolah menjadi pertaruhan kinerja.

Jika benar ada motif politik di balik teror air keras ini, lantas berapa lama lagi kasus ini akan terungkap?
Ya, masa kerja TGPF kasus Novel Baswedan bentukan Polri berakhir 6 bulan bekerja atau melakukan investigasi.
Pertanyaannya sekarang adalah apakah sudah menemukan titik terang tentang siapa di balik penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan?
Itu yang menjadi pertanyaan publik selama 2 tahun terakhir.
Dan bagaimana sebetulnya tim ini bekerja?
Dalam waktu 6 bulan yang sudah ditentukan.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Ifdal Kasim, anggota TGPF Novel Baswedan.
Bang Ifdal, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir Bang di Prime News.
Dan sudah ada Pak Ahmad Taufan Damani, Ketua Komnas HAM. Selamat malam, Pak Taufan.
Terima kasih sudah hadir.
Dan sudah ada Bang Usman Hamid di paling ujung, Direktur Amnesty International Indonesia.
Bang Usman, selamat malam.
Oke, kita bicara mengenai TGPF yang sudah berakhir.
Begitu, Bang Ifdal, saya ingin tanyakan langsung ke Bang Ifdal kalau begitu.
Setelah 6 bulan melakukan investigasi, klaimnya ada sejumlah temuan.
Progresnya memang apa bang dari TGPF yang sudah dibentuk dan juga bekerja selama 6 bulan terakhir ini?
Kalau pertanyaannya kepada progresnya apa, itu kan berarti materi ya.
Materi hasil Materi penyelidikan ya.
Nah, itu kami tidak bisa mengungkapkan itu karena itu akan diungkapkan oleh pemberi mandat kami.
Pemberi mandat kami itu adalah Kapolri.
Kapolri membentuk TGPF ini atas perintah Pak Taufan Damanik ini. Ya kan?
Jadi selama 6 bulan bekerja apa? Bagaimana?
Yang bisa saya kemukakan di forum ini malam ini adalah bagaimana kami bekerja dan apa yang.
Langkah langkah apa yang kami ambil dalam konteks mencari dan menerangkan peristiwa penyiraman air keras kepada saudara Novel Baswedan itu.
Nah, pertama-tama saya perlu menjelaskan dulu tentang struktur dari organisasi TGPF ini.
Ini merupakan tim gabungan yang tim gabungan berarti ada beberapa unsur di dalamnya.
Nah, unsur di dalamnya itu antara lain terdiri dari kepolisian sendiri, kemudian unsur dari KPK, kemudian unsur dari masyarakat.
Yang di dalamnya ada akademisi dan seterusnya.
Komposisi ini sebetulnya merujuk kepada rekomendasi yang disampaikan oleh Komnas HAM.
Sehingga Kapolri kemudian mengeluarkan penunjukan kepada orang orang yang menjadi anggota TGPF ini.
Dan jumlahnya memang banyak sekali, ada sekitar 60.
Lebih dari 50 orang.
Karena itu campuran dari.
Polisi yang melakukan selama ini melakukan penyidikan dengan anggota baru yang merupakan yang disebut sebagai tim pakar.
Nah, kami ini kedudukannya adalah tim pakar dari TGPF ini.
Nah, tim pakar itu terdiri dari saya, Pak Nurholis, Pak Hendardi, Pak Hendrawan Sulistyo.
Kemudian Pak Profesor Indriarto Senoaji dan Ketua Kompolnas.
Ketua Ombudsman dan Ibu Pungki.
Bang Ifdal, salah satu dari anggota TGPF, Pak Nurholis juga tadi sempat mengatakan bahwa menggunakan pendekatan scientific investigation ya dalam 6 bulan ini.
Itu maksudnya bagaimana dalam proses bekerjanya tim gabungan pencari fakta ini?
Karena itu cara bekerjanya kita bermodalkan pada hasil investigasi atau hasil penyelidikan yang dilakukan oleh Mabes Polri.
Itulah yang kita gunakan sebagai dasar.
Dan kita kembangkan dengan menggunakan metode tadi.
Scientific investigation itu maksudnya adalah penggunaan berbagai metode scientific, teknologi dan seterusnya dalam cara mengungkapkan.
Termasuk memeriksa sejumlah nama ya?
Bukan hanya nama nama, termasuk semua jejak forensik yang bisa dicari.
Nah, jejak-jejak forensik inilah yang memerlukan scientific tadi.
Memerlukan peralatan teknologi yang dimiliki oleh kepolisian seperti apa.
Karena tanpa itu akan sulit memeriksa.
Misalnya aja, kita ingin tahu apakah ada pada pagi tanggal 11 April itu.
Pada saat peristiwa terjadi, katakan sebelum peristiwa, katakan misalnya mulai jam 2 pagi sampai ke jam 4 pagi itu.
Apakah ada interaksi telepon antara orang-orang yang diduga sebagai pelaku itu harus menggunakan teknologi.
Itu kita gunakan.
Nah, kemudian juga CCTV yang ada di tempat kejadian itu juga kita periksa semuanya.
Ada beberapa.
CCTV yang ada kita periksa semua.
Memang ada beberapa masalah dengan CCTV itu, misalnya resolusinya yang tidak begitu kuat dan seterusnya.
Terhadap CCTV yang resolusi-resolusi yang kecil tadi yang tidak bisa, itu juga diminta bantuan ke negara-negara yang memiliki kemampuan untuk membaca itu tadi.
Oke, dan hasilnya sudah dilaporkan kepada Kapolri, tinggal nanti kemudian bagaimana Kapolri menindaklanjuti dan juga mengumumkan kepada publik begitu ya?
Nanti kan ini kan Kapolri butuh waktu untuk mempelajari hasil penyelidikan ini dan kemudian dia nanti akan melaporkan.
Sebelum ke Bang Usman, Pak Taufan, apa tanggapan Anda berkaitan dengan berakhirnya TGPF Novel ini setelah 6 bulan?
Ya, kami belum bisa memberikan satu evaluasi karena kita kan belum tahu apa yang dihasilkan.
Tidaknya memang selama ini bahkan sampai tadi kita mendapatkan informasi ada perkembangan.
Tapi perkembangan seperti apa ini kan kita belum bisa memberikan penilaian ya.
Tapi sejak awal kami sudah mengatakan kita mengapresiasi ada langkah.
Misalnya Komnas mengatakan dalam rekomendasi itu untuk segera sebelum 30 hari, paling lama 30 hari. Nah, sebelum 30 hari sudah dibentuk.
Kita minta supaya melibatkan katakanlah pihak ketiga yang independen. Ada beberapa orang.
Meskipun juga masih ada kritik waktu itu kenapa jumlahnya tidak terlalu besar misalnya.
Tapi apa pun itu, pelibatan itu bagian dari yang kami rekomendasikan.
Tapi perkembangan apa yang sebetulnya diharapkan oleh Komnas HAM, Pak Taufan?
Pasti sama dengan yang kan gini ya, Komnas membentuk tim pemantauan yang kemudian menghasilkan rekomendasi itu atas pengaduan dari saudara Novel.
Keluarganya dan pengacaranya juga sebetulnya itu atas permintaan dari publik termasuk juga pegawai-pegawai yang ada di KPK.
Karena kekhawatiran mereka.
Kalau kita tanya sekarang target paling akhir apa?
Ya tentu terbuka siapa yang menjadi pelakunya.
Dan lebih jauh dari itu, kami juga dalam rekomendasi kami sebut bahwa harus ada perbenahan sistem proteksi kepada komisioner maupun kepada staf.
Karena itu jangan lupa rekomendasi kami tidak hanya kepada Kapolri, tapi juga kepada KPK.
Yang kita juga ingin tahu apa perkembangannya.
Ada juga rekomendasi kepada presiden.
pada presiden waktu itu kita minta untuk mendukung dan menjaga
Untuk mendukung dan memberikan pengawasan.
Dan itu disambut dalam pernyataan presiden.
Saya melihat sendiri di media ya.
Beliau mengatakan mendengar, mengetahui rekomendasi itu dan akan melakukannya.
Jadi kita juga akan kaji nanti itu semua.
Bagaimana tiga pihak tadi ini. Gitu.
Bang Usman, catatan Anda soal pembentukan TGPF ini dan juga sudah berakhir.
Apakah ini memang kita masih menggantung?
Atau sudah ada memang.
kemajuan sebetulnya dalam proses pembukaan siapa dalang dibalik ini semua?
Saya sempat tanyakan itu ke supir GoCar yang tadi saya tumpangi.
Kira kira menurut Bapak kenapa kasus ini belum selesai juga?
Dia bilang mungkin karena presiden tidak memberi deadline kepada Kapolri.
Mestinya kan sekian bulan harus selesai.
Kalau tidak, saya copot.
Saya mengilustrasikan itu untuk misalnya tim Polri gitu kan.
Mungkin Kapolri juga bisa memberi deadline dalam sekian bulan.
Kalau tidak selesai akan ada tindakan lebih jauh.
Selesai dalam pengertian wewenang Polri tentu saja.
Menetapkan tersangka, menahan seseorang dalam arti pelaku langsung atau aktor intelektual dibalik penyerangan itu.
Nah, ukuran yang sederhana itu dari masyarakat awam tampaknya juga belum menjadi kenyataan.
Itu yang paling sederhana.
Yang paling sederhana.
Mudah mudahan pekan depan ada kemajuan yang luar biasa.
Lalu ada beberapa pelaku ditetapkan sebagai tersangka.
Atau ada beberapa tindakan penyidikan terhadap tadi disebut misalnya tiga jenderal di dalam intronya Prime Time CNN.
Saya kira itu kalau benar terjadi tentu saja itu akan melegakan masyarakat atau melegakan keluarga Novel.
Kalau dari proses 6 bulan ini tim ini bekerja, yang Anda kawal seperti apa?
Sebenarnya dari awal ada keraguan.
Kalau benar dikatakan Pak Ifdal tadi bahwa tim ini dibentuk atas rekomendasi dari Komnas HAM.
Tetapi sebelum sampai pada rekomendasi, ada kesimpulan yang dibuat oleh Komnas HAM.
Bunyinya, selama proses investigasi di kepolisian terdapat penyalahgunaan proses.
Proses yang seharusnya berjalan ke arah yang benar.
Dibelokkan sehingga tidak menemukan hasil yang diinginkan.
Nah, itu artinya tim penyidik ketika itu yang bekerja di dalam kepolisian melakukan penyalahgunaan proses.
Pertanyaannya, apakah tim yang merujuk rekomendasi Komnas HAM dibentuk ketika itu tidak melibatkan orang orang yang menyalahgunakan proses?
Atau justru melibatkan orang orang yang dianggap menyalahgunakan proses.
Dengan kata lain.
Apakah setelah Komnas HAM memberikan laporan?
Polri atau Kapolri telah memeriksa siapa yang sebenarnya melakukan penyalahgunaan proses itu.
Dan kalau ada tentu tidak boleh dilibatkan.
Nah, sayangnya kan ya tim itu ya semuanya saja langsung dimasukkan.
Itu muncul keraguan.
Bukan hanya dari saya sebagai perwakilan Amnesty.
Tapi juga di banyak lembaga yang mengawal kasus ini.
Ada Kontras, ada.
Keraguan itu ya?
Ada keraguan itu.
Nah, mudah-mudahan keraguan itu lagi-lagi salah.
Kita tanyakan langsung ke Bang Ifdal soal keraguan.
tapi kita harus break dulu
Kita juga akan tanyakan nanti bagaimana soal pernyataan dari Pak Hendardi juga.
Bahwa ada motif politis di balik kasus dari Novel Baswedan ini.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News, kita lanjutkan dialognya.
Saya tadi terpotong di Bang Ifdal.
Ada keraguan tadi misalnya disinggung oleh Bang Usman.
Itu seperti apa TGPF menjawabnya?
Ya, jadi terkait dengan temuan Komnas HAM.
Jadi ada pelanggaran terhadap prosedur dalam melakukan penyelidikan oleh kepolisian.
Itu sebetulnya juga sudah ditindaklanjuti oleh kepolisian.
Para penyidik ini yang melakukan tugas penyidikan itu juga dipanggil oleh Propam.
Diperiksa oleh Propam untuk memeriksa mereka apa sudah menerapkan standar SOP yang berlaku untuk kepolisian dalam penyidikan.
Tapi perlu diingat juga bahwa dalam penyelidikan ini.
Ini sebelum diambil alih oleh Polda Metro Jaya.
Itu terlebih dahulu dilakukan oleh polsek.
Kelapa Gading, kemudian Jakarta Utara, baru kemudian diambil alih oleh Polda Metro Jaya.
Nah, di sinilah yang banyak diselidiki, dilihat oleh ada misalnya barang bukti dan segala macam proses prosedur-prosedur itu yang dilihat oleh Komnas HAM.
Nah, itu oleh Propam sudah dilakukan pemeriksaan terhadap orang orang yang melakukan proses penyidikan itu.
Dan kita sudah memeriksa juga hasil dari temuan Propam tersebut terhadap proses ini.
Bang Ifdal, tapi sederhananya begini, apakah sebetulnya sudah ada titik terang dari hasil temuan-temuan yang ditemukan oleh TGPF ini?
Meskipun nanti bisa juga menyinggung soal formilnya ya begitu.
Tapi apakah kita sudah titik terangkah untuk ini terungkap?
Ya, mungkin begini ya.
Ini kan kasus yang memiliki tingkat kerumitan yang sangat tinggi.
Dan untuk kasus-kasus seperti ini memang tidak mudah untuk diselidiki dengan cukup terang karena ada jejak rekam forensik yang tidak begitu baik.
Kemudian juga saksi-saksi yang melihat peristiwa juga tidak begitu banyak.
Yang ada adalah saksi-saksi de auditu yang banyak sekali, yaitu orang-orang yang menyaksikan sebelum peristiwa terjadi.
Yaitu ada yang menyaksikan pada bulan Maret ada orang begini begini. Itu.
Nah, tapi tentang peristiwanya sendiri itu kan kita memerlukan rekonstruksi dengan bantuan teknologi.
Tanpa itu kita tidak, karena orang yang lari yang setelah menyiram dengan motor.
Itu kan memakai helm tertutup.
Sehingga face nya itu tertutup secara penuh.
Dan larinya juga apa namanya ke layar ini tidak menangkap secara jelas.
Nah, ini sebetulnya kasus seperti ini juga ada yang mirip seperti ini juga banyak gitu.
Yang tidak bisa diungkap oleh polisi secara jelas.
Dan membutuhkan waktu banyak misalnya.
Kasus yang sangat juga mempunyai dimensi internasional.
Karena apa? Karena korbannya adalah duta besar.
Yaitu pengeboman di kedutaan besar Filipina di Jakarta.
Nah, itu kan.
Jadi tidak mudah untuk mengungkap ini maksudnya.
Densus 88 turun dan segala, dan juga bantuan dari kepolisian.
Dari semua penyidik FBI macam-macam turut membantu untuk menemukan dari tempat peristiwa ya.
Kan kalau kita menyelidiki perkara tindak pidana seperti ini.
Itu kita mulai dari TKP.
Baru naik ke atas.
Nah, bisa juga dari atas, tadi melihat motif baru ke bawah.
Tapi kita mulai dari TKP dulu.
Nah, dengan TKP kita mulai dari TKP kita mengandalkan apa yang didapat di TKP ini.
Ini harus diolah.
Pak Tovan, tidak mudah menurut Bang Ifdal untuk mengungkap kasus ini.
Catatan Komnas HAM sebetulnya bagaimana?
Ya, tadi seperti kita jelaskan ya.
Memang kesimpulan utama itu adalah ada abuse of process.
Misalnya ada barang bukti yang menurut kita mestinya ini ditindaklanjuti.
Tapi tidak tindak lanjuti.
Ada keterangan saksi yang kemudian tidak di cross check kepada yang lain.
Yang seperti itu menurut kita.
Itu kemudian menimbulkan awan gelap dari kasus ini memang menjadi semakin gelap.
Yang meragukan tadi karena Bang Usman.
Itu dia.
Karena itu kami memberikan rekomendasi.
Langsung ditanggung jawabi oleh Pak Kapolri.
Didukung dan diawasi Bapak Presiden.
Itu kita masukkan supaya lebih kuat kan gitu posisinya.
Dan di luar itu tentu aja catatan catatan tadi.
Tapi sampai hari ini kan kita belum terima laporannya.
Termasuk tadi soal apakah sudah terjadi pemeriksaan oleh Propam.
Seperti apa hasilnya.
Kami pasti akan meminta hasil itu.
Sebagai bagian dari check and balance di antara Komnas HAM dengan kepolisian.
Termasuk dengan TGPF.
Tadi seperti dikatakan Pak Ifdal kan.
Ini TGPF terbentuk karena rekomendasi.
Tentu kami juga harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang kami kerjakan ini kepada orang yang tadi memberikan pengaduan.
Tanggung jawab kita paling utama itu kan kepada si pengadu yang haknya ini sekarang dilanggar.
Keluarganya, dan terutama publik.
Yang menginginkan kasusnya terbuka karena ini menjadi satu simptom.
Terhadap.
Soal pemberantasan korupsi di Indonesia.
Jangan lupa setelah kasus itu.
Dua komisioner KPK juga masih mengalami ancaman.
Beberapa pegawainya juga cerita ke kita masih mendapatkan tekanan tekanan seperti itu.
Jadi jangan dilihat sebagai novelnya saja begitu.
jangan dilihat sebagai novelnya saja
Tapi gangguan terhadap langkah langkah di Indonesia secara nasional mengatasi persoalan korupsi yang itu.
Apakah betul tadi yang dikatakan Bang Ifdal bahwa ini bukan kasus yang mudah sebetulnya untuk diungkap atau justru sebaliknya?
Dalam pengungkapan kasus Novel Baswedan ini?
Polisi Indonesia, polisi yang pintar.
Polisi Indonesia polisi yang pemberani.
Dan di banyak kasus, dari mulai terorisme sampai termasuk yang insiden misalnya Mei yang lalu.
Itu mereka berhasil membongkar segala kerumitan itu.
Jadi saya nggak ragu pada kecerdasan dan pada keberanian polisi-polisi di tingkat bawah.
Misalnya gitu.
Hanya karena memang.
Dugaannya ada keterlibatan petinggi polisi, ya, mungkin ini yang menyebabkan waktu ini berlarut-larut. Gitu.
Kadang-kadang polisi di tingkat bawah ketika ingin bergerak nggak mendapat sinyal yang positif dari tingkat atas.
Entah itu untuk menyita barang bukti, menggeledah suatu tempat, atau menyadap sebuah percakapan misalnya begitu untuk tujuan hukum tentu saja.
Yang kedua, memang tidak mudah.
Tapi seperti Pak Ahmad Taufan katakan tadi, ada banyak serangan fisik, ancaman fisik terhadap para penyidik KPK.
Bukan sekali dua kali, bukan satu dua orang.
Apakah semuanya tidak bisa dibuka gitu?
Mengapa tidak satu pun kasus serangan terhadap penyidik KPK, termasuk dua penyelidik yang dipukuli atau dua komisioner yang rumahnya dilempar bom?
Masa tidak ada satupun yang bisa dibongkar?
Tapi kan masyarakat kita juga sudah cerdas, sudah pintar bahwa selama ini memang ada semacam hubungan yang naik turun, pasang surut antara Polri dengan KPK.
Khususnya menyangkut misalnya dugaan korupsi yang melibatkan satu dua petinggi gitu.
Sehingga mungkin itu juga yang menjadi sebab kenapa ini berlarut-larut.
Nah, yang ketiga terakhir mungkin ada kerumitan dalam perkara kasus pembunuhan Munir di masa lalu.
Bayangkan, tidak ada yang melihat racun itu, karena racun itu tidak berwarna, tidak berbau.
Tidak ada yang melihat siapa menaruh racun itu kepada Pak Munir misalnya.
Di mana, kapan, nggak ada saksinya yang bisa menjelaskan itu.
Tapi karena kepintaran, kecerdasan, keahlian, kompetensi profesional kepolisian, itu bisa dibongkar.
Nah, memang ada kendala di tengah-tengah itu di awal karena melibatkan petinggi kelembagaan keamanan.
itu juga yang anda harapkan dalam kasus ini begitu pak guzman ya
Nah, usaha untuk memangkas kendala kendala semacam itu ketika itu diperankan oleh tim pencari fakta di bawah presiden.
Karena di bawah presiden ia tidak punya keraguan-raguan untuk menerabas kendala-kendala hierarkis atau kendala-kendala struktural di dalam kelembagaan keamanan misalnya.
Sebelum kita bicara mengenai tim pencari fakta bentukan presiden, kita dengarkan dulu apa yang disampaikan oleh Pak Hendardi, ya, anggota dari TGPF kasus Novel Baswedan berikut ini.
Tapi yang kedua juga kami mencari tentu saja.
Ini bukan perkara biasa.
Jadi pasti bukan perkara pembunuhan biasa di pinggir jalan atau apa, tetapi ini perkara yang melibatkan saya kira orang yang juga bisa kita kategorikan sebagai ada.
Latar belakang politik tentu saja untuk itu. Karena itu kami.
Oke, perkara dengan motif politis. Apakah itu juga yang Anda baca, Anda lihat sebetulnya dari semua rentetan kasus terhadap Novel Baswedan ini?
Ya, bisa jadi seperti itu. Kepentingan politis dalam arti untuk melindungi mungkin orang-orang tertentu yang dengan pekerjaan Novel dan kawan-kawan di KPK.
Merasa terancam, terganggu kepentingannya, entah itu kepentingan ekonominya, kepentingan bisnisnya, atau kepentingan politisnya, seperti disebutkan tersebut gitu. Nah.
Karena itulah menurut saya sejak awal mungkin ini memerlukan waktu yang cukup lama.
Tetapi dalam pengalaman di dalam kasus Munir lagi-lagi gitu ya, bayangkan CCTV tidak ada di pesawat itu.
Bahkan di bandara dikatakan sudah tidak ada, tidak direkam. Dengan cara apa lagi?
Nah, ternyata kendalanya setelah kami telusuri bukan itu. Polisi punya cara lain untuk menelusuri bukan hanya dari TKP.
Dari telekomunikasi, dari administrasi persuratan, bahkan beberapa surat yang sebenarnya penting dalam kasus pembunuhan Munir sudah dihapus.
Bukan hanya dihapus dari komputer, tapi dihapus di dalam pengarsipan administrasi sebuah lembaga misalnya.
Ketika itu Badan Intelijen Negara gitu.
Tapi polisi pada akhirnya juga bisa. Kenapa? Karena diberi mandat penuh untuk membongkar ini.
Dan tim di dalam kepolisian ketika itu tidak selalu mulus memang. Timnya berganti-ganti.
Bahkan jumlahnya juga berganti-ganti dari mulai sedikit, banyak sampai 35 orang.
Dan terakhir hanya 7-8 orang.
Dan ternyata dengan tim yang kecil di terakhir kali itulah pada akhirnya beberapa tersangka ditetapkan untuk bertanggung jawab atas kasus pembunuhan Munir.
Termasuk orang yang menggerakkan itu, orang yang punya jabatan tinggi ketika itu dan diadili.
Ini yang sebenarnya diharapkan masyarakat dan saya yakin masyarakat kita sudah cerdas dan mengerti bagaimana seharusnya perkara ini bisa diselesaikan kira-kira gitu.
Apakah maksud Anda tidak cukup sampai di TGPF bentukan Polri ini, tapi kemudian tetap harus ada tim pencari fakta yang kemudian di bawah presiden begitu, Bang Usman, atau bagaimana?
Kalau kita tanya ke Pak Novel, ke istrinya Rina Emilda, atau ke ibunya, atau kepada teman-teman yang dekat mengawal perkara ini, kepada para penyidik di KPK, kepada wadah pegawai KPK, mereka tetap ingin ada di bawah presiden.
Ini pertaruhan presiden, pertaruhan Kapolri seperti dikatakan oleh Pak Nasir Jamil.
Oke, kita lanjutkan nanti.
Soal itu saya akan tanyakan juga ke Pak Tovan dan juga Bang Ifdal. Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Oke, saya ingin konfirmasi dulu ke Bang Ifdal soal motif politis tadi yang dikatakan oleh rekan Anda sama anggota TGPF itu sejauh mana motif politis itu dan itu maksudnya apa sebetulnya?
Cara mengungkapkan satu kasus tindak pidana ya seperti ini itu ada dua metode bisa digunakan.
Satu dari tempat kejadian, satu juga bisa kita mulai dari motif.
Nah, kita kombinasikan kedua pendekatan ini, baik dari TKP-nya maupun melihat juga motif.
Nah, dari motif tadi kita mengidentifikasi beberapa kasus yang kita anggap.
Anggap mempunyai relasi dengan saudara Novel Baswedan ini.
Jadi karena pekerjaan dia itu mengungkap beberapa kasus, kita anggap orang-orang yang ada dalam kasus ini memiliki kepentingan dengan membalas dendam atau apa.
Itu yang dimaksud oleh Pak Henry tadi.
Tapi siapa orangnya dan bagaimana itu saya tidak bisa menyampaikan di sini.
Tapi kira-kira pendekatan kami itu seperti itu.
Mengawinkan pendekatan dari TKP dan pendekatan dari apa namanya dari lihat motif juga.
Itu yang kemudian nanti akan itu sudah dilaporkan.
Akan disajikan dengan rinci gitu nanti.
Kalau soal tadi yang Bang Usman katakan tim pencari fakta di bawah presiden bagaimana?
Ya, itu kan semua kasus memiliki kekhususan sendiri sendiri.
Jadi tidak bisa misalnya satu kasus A bisa diterapkan ke kasus B.
Sebaliknya juga gitu, karena ada keunikan-keunikan tersendiri yang mungkin berbeda.
Misalnya dalam kasus ini, dalam kasus Munir misalnya, tidak serta merta bisa digunakan dalam kasus ini.
Karena itu menurut saya itu.
Sifatnya hipotetis saja.
Apakah dengan menggunakan kewenangan presiden kemudian apa namanya?
Itu sebuah akan kendala-kendala itu dengan mudah akan diterabas gitu.
Menurut saya itu juga hipotetis.
Karena TPF Munir juga tidak bisa masuk ke lembaga ini yang dicurigai berada di belakang itu.
Oke, baik. Bang Usman, bagaimana tanggapan Anda?
Waktu itu tim pencari fakta kasus Munir bisa masuk ke dalam Badan Intelijen Negara.
Meminta keterangan dari pejabat Badan Intelijen Negara.
Memanggil sekretaris utama, memanggil mantan sekretaris utama.
Memeriksanya hanya ada satu dua orang yang ketika itu menolak untuk dipanggil.
Dengan alasan berada di luar negeri, dengan alasan kesibukan, dan lain sebagainya.
Nah, jadi saya kira sangat banyak sisi positifnya.
Saya ambil perbandingan lain.
Misalnya tim penyelidik nasional untuk pembunuhan Theys Eluay.
Sekali lagi, polisi Indonesia polisi cerdas, polisi yang berani.
Pintar-pintar.
Dan dalam perkara pembunuhan T.C. Luai, bayangkan itu pembunuhan terjadi di malam hari gitu kan.
Dibuang jenazahnya gitu. Dan tidak ada saksi yang melihat.
Ada satu saksi, yaitu supirnya Pak Teja Luhai, dan hilang setelah peristiwa itu.
Bagaimana cara akhirnya polisi bisa menemukan itu?
Adalah dengan mengidentifikasi secara forensik mobil korban yang ternyata diserempet oleh mobil pelaku.
Dari cat itulah secara forensik mereka akhirnya bisa menemukan mobil pelaku.
Terus sampai ternyata ditemukan oknum-oknum aparat keamanan yang terlibat di dalam pembunuhan itu.
Persis di situ berhenti timnya.
Kenapa? Karena itu masuk ke level yang lebih kelembagaan gitu.
Mungkin nggak kelembagaan yang anggotanya terlibat itu melepaskan anggotanya?
Nah, di situ persis dibutuhkan semacam dalam tanda petik campur tangan yang positif dari seorang kepala negara.
Dari seorang presiden sebagai kepala pemerintahan untuk memastikan Kapolri atau Panglima TNI.
Atau kepala Badan Intelijen Negara, seluruh lembaga yang bekerja di sektor keamanan.
Untuk saling bekerja sama dan memastikan siapa pun kalau ada yang terlibat harus dibuka aksesnya itu.
Dipertanggungjawabkan itu orang orang tersebut.
Supaya apa? Supaya tidak merugikan institusi.
Kalau ada pertanggungjawaban pada individu dan yang namanya kejahatan seperti pembunuhan Theys, pembunuhan Munir,
Atau penyerangan air keras terhadap Pak Novel Baswedan, semuanya ada tindakan tindakan kriminal.
Karena itu pertanggungjawabannya bukan pada lembaga, melainkan pada individu gitu.
Kalau itu tidak dibuka, kalau individu itu tidak didorong pertanggungjawabannya, tudingan itu munculnya kepada institusi.
Seolah olah institusi terlibat atau setidak tidaknya menutup nutupi.

seolah olah institusi terlibat atau setidak tidaknya menutupkan institusi

Dengan kepentingan penegakan hukum untuk mempersoalkan satu dua orang saja di dalam lembaga-lembaga yang dianggap anggotanya terlibat gitu.
Supaya tetap lembaga kita terjaga gitu kan. Ini seperti duri di dalam daging gitu kan. Sakit dia, tapi dicabut pun lebih sakit lagi. Mungkin setelah itu akan sembuh gitu. Tidak akan busuk lembaga.
Kalau tadi kita mengutip juga apa yang dikatakan oleh anggota TGPF lainnya juga kan mengatakan dalam proses ini semua diperiksa yang terlibat.
Termasuk juga misalnya para jenderal dari kepolisian begitu. Itu bagaimana menurut Anda?
Saya belum tahu apa persis materi pemeriksaan itu, hasilnya seperti apa, peranan mereka bagaimana.
Itu yang saya harap pekan depan benar benar membawa titik terang gitu.
Kita tunggu saja pekan depan hasilnya seperti apa dan tindakan.
Lebih lanjut setelah laporan itu diserahkan seperti apa.
Oke, karena Bang Ifdal nggak mungkin juga mengomentari soal itu begitu ya.
Karena itu masuk ke dalam material.
Pak Taufan, bagaimana seharusnya Anda melihat kasus ini agar kemudian betul-betul terang benderang?
Akhirnya publik bisa mengetahui siapa sebetulnya dalang dibalik semuanya dalam proses untuk mengungkap dalang dibalik penyiraman kasus air keras ini.
Pertama mungkin saya perlu klarifikasi ya. Kenapa dulu Komnas tidak memberikan rekomendasi TGPF di bawah Presiden?
Banyak pertimbangan. Pertimbangan itu kita pikirkan masa-masa.
Dalam rapat paripurna dengan mendengarkan juga pendapat orang-orang yang kita anggap wise lah di luar ya.
Salah satu pertimbangan misalnya, kami melihat ada tren di kepolisian.
Kita harus jujur mengakui bahwa ada kemajuan selama ini, bukan kasus Novel, tapi dalam arti secara keseluruhan.
Karena itu bagi kami waktu itu salah satu pertimbangan adalah kenapa tetap di bawah Kapolri untuk memberikan satu kepercayaan.
Dan juga sebenarnya dukungan ini gitu. Ini kan bukan cek kosong yang diberikan begitu aja, tidak.
Bahkan bukan hanya Komnas HAM, tapi Amnesty dan lain-lain, publik, media semua melihat.
Jadi ini sebetulnya satu ujian yang besar, sekaligus juga menguji kepercayaan yang diberikan tadi.
Kedua, tentu ada alasan-alasan yang pertimbangan nuansa-nuansa lain karena kita tahu keadaan nasional kita seperti apa ya.
Kita nggak mau kemudian kasus ini menjadi bukan masalah penegakan hukum.
Masalah-masalah yang di luar.
Masuk ke ranah yang lain.
Iya, itu yang itu. Pertimbangan-pertimbangan itu dan itu boleh diperdebatkan.
Ya, Saudara Usman tadi bilang, kami paham. Pasti Pak, tidak mungkin keputusan kami itu pasti semua orang terima, wajar saja.
Tapi sekali lagi, ini TGPF sudah kerja, sudah ada hasilnya. Kita lihat apa hasilnya.
Dan kami akan mengevaluasi. Sebagai pemberi rekomendasi, Komnas akan melihat satu persatu. Tadi soal prosedur yang kami sebut dulu salah, keliru itu, apa tindakannya.
Proporsional nggak? Ya.
Yang kedua, perkembangan dalam pengungkapan kasus ini yang paling penting.
Karena sekali lagi apa pun kita bilang itu orang menunggu, terutama korbannya.
siapa menunggu baik
Dan tentu yang lebih juga dari itu, ya soal keselamatan.
Maka itu keselamatan orang orang di KPK.
Karena itu kan jangan lupa rekomendasi satu lagi itu jangan dilupakan.
Bahwa kami juga memberikan rekomendasi kepada kpk.
Apa rekomendasi kami? Gunakan kewenangannya.
Ini kami sebut sebagai obstruction of justice.
Kenapa dia bisa lakukan itu pada seorang pengacara yang tempo hari dianggap sebagai tindakan obstruction of justice, kenapa ini tidak?
Yang kedua, pembenahan di dalam sistem pengamanan di internal mereka.
Ya kan? Setelah ini masih ada kejadian tuh.
Wah, itu memprihatinkan itu.
Komisionernya mengalami peristiwa seperti itu, staf stafnya, yang lain lain.
Ini kerja besar.
Bukan hanya KPK tapi juga seluruh.
Termasuk pemerintahan ini.
Untuk memastikan bahwa proses penegakan hukum, pencegahan korupsi di Indonesia itu memang berjalan dengan.
Jadi kita masih harus menunggu apa kemudian hasil yang akan disampaikan oleh kepolisian.
Temuan dari TGPF ini apa itu nanti akan diumumkan.
Setelah disepakati waktunya kapan.
Pasti minggu depan.
Kita kawal bersama begitu, Bang Usman ya berarti ya.
Harus masyarakat juga.
Anda masih optimis bahwa itu bisa diungkap siapa dalang utamanya?
Optimisme saya tergantung dari kemajuan yang akan diperlihatkan.
Oke, baik, kita akan lihat bagaimana kemajuan akan diperlihatkan.
Terima kasih banyak Bang Ifdal.
Pak Tova, terima kasih banyak. Bagus.
siapa sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.